Usai mengkritik kebijakan Presiden Joko Widodo, mantan Ketua MPR RI Amin Rais.
Kini harus berurusan dengan polisi bukan soal pengibulan.
Melainkan pernyataannya soal partai setan.
Amin Rais dituduh melakukan ujaran kebencian.
Inilah pernyataan Amin Rais saat menyampaikan tausiah.
Setelah menghadiri Gerakan Indonesia Sholat Subuh Berjamaah.
Di kawasan Mampang, Jakarta Selatan, Jumat lalu.
Pernyataan Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional ini.
Amin tak membeberkan partai apa saja yang masuk kategori partai setan.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Usai acara, Amin menyatakan bahwa yang dia maksud adalah cara berpikir.
Bukan partai dalam konteks politik praktis.
Amin Rais kemudian dilaporkan ke polisi oleh kelompok Cyber Indonesia.
Mereka menilai pernyataan Amien Rais sebagai ujaran kebencian. Maka itu kami melihat di sini sudah
Ada indikasi, ada dugaan bahwasanya dia telah berupaya untuk memecah belah persatuan bangsa.
PAN mensinyalir ada upaya kriminalisasi.
Dengan adanya upaya laporan polisi atas Amin Rais.
PAN menduga ada unsur politis di tahun pemilu.
Untuk mendiskreditkan tokoh tertentu.
Yang bersuara kritis.
dan membuatnya bersuara kritis
Wakil Ketua Umum PAN Hanafi Rais meminta.
Semua pihak berhati-hati terhadap pemutarbalikan fakta.
Dengan upaya pelaporan tersebut.
Kalau melihat delik-delik pelaporannya.
Saya pikir itu jauh dari yang disangkakan.
Karena yang disampaikan Pak Amin ini.
Tidak menyebut partai politik yang secara definitif.
Lantas terbagi ke dalam dua golongan itu.
Kemudian juga tidak ada ujaran kebencian ke siapa pun yang disebut.
Masalah dilaporkan balik atau tidak.
Sekarang PAN pun sedang mengkaji.
Mengkaji bagaimana yang terbaik.
Karena ini juga mencemarkan nama baik partai juga, begitu.
Pernyataan Ketua Majelis Kehormatan PAN Amien Rais.
Yang menyebut partai setan menuai reaksi dari parlemen.
Amin Rais diminta menahan diri.
Untuk tidak mengeluarkan pernyataan kontroversial.
Demi menjaga stabilitas.
Pada tahun politik.
Ya, kita mintalah kepada Pak Amin.
Di hari tua beliau itu.
Supaya statement-statement beliau itu lebih bijak.
Diksi-diksi yang dipilih, yang dipergunakan itu.
Tidak kemudian malah menimbulkan.
Keterpecah belahan di antara warga kita.
Di antara anak-anak bangsa itu sendiri.
Kelompok Cyber Indonesia.
Ke sentra pelayanan kepolisian.
Dengan pasal 28 ayat 2.
Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Tentang ujaran kebencian SARA.
Dan pasal 156A KUHP.
Tentang penodaan agama.
Sejumlah politisi Partai Amanat Nasional.
Menilai pelaporan Amin Rais ke polisi bermuatan politis.
Bahkan PAN berencana akan melaporkan balik.
Pihak yang melaporkan Amin Rais itu.
Di pihak yang sama.
Laporan Amin Rais ini dinilai tidak memenuhi unsur pidana.
Kami tanyakan langsung malam ini tanggapannya.
Kepada Husin Alwi.
Sebagai saksi pelapor Amin Rais.
Yang juga merupakan Ketua Cyber Indonesia.
Selamat malam, Mas Husin.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada M. Said Bakhri.
Tim Advokasi Pembela Amin Rais.
Selamat malam, Mas Said.
Terima kasih sudah hadir.
Saya akan putarkan terlebih dahulu.
Pernyataan dari Hanafi Rais.
Terkait dengan pelaporan Amin Rais ini.
Yang dinilai sebagai kriminalisasi.
Organisasi.
Jauh dari yang.
Karena yang disampaikan Pak Amin ini.
Partai politik yang secara definitif.
Lantas terbagi ke dalam dua golongan itu.
Tidak ada ujaran kebencian.
Ke siapa pun yang disebut ya.
yang diperlukan adalah
Dakwah yang selama ini.
Dilakukan oleh Pak Amin.
Dan tempatnya memang juga di masjid.
Dalam konteks gerakan sholat subuh.
Jadi kalau kemudian ada yang
Saya kira itu salah alamat.
Sebaiknya hati-hati, tadi terputus ya.
Tapi Mas Husin, tanggapan Anda seperti apa?
Ketika disebutkan ini kriminalisasi.
Bahkan kemudian ada yang menyebut ini politik.
Tis akan melaporkan.
Balik pihak yang melaporkan Amin Rais.
Tanggapan Anda seperti apa?
Menurut kami ini.
Kita berbicara itu.
Mengenai dalam ranah hukum.
Kita melihat ada beberapa delik.
Yang menurut kami itu adalah.
Delik penodaan seperti.
Ada pasal 156.
Ada partai Allah.
Dan ada partai setan di situ.
Sebentar, sebelum saya lebih jauh.
Berarti Anda membantah.
Ini bukan politis pelaporan ini ya?
Kita kan sebagai cyber Indonesia itu.
Melihatnya dari ranah hukum.
Berpandangan seperti Jadi tidak bersifat politis.
Jadi kami ada upaya-upaya.
Penegakan hukum di sini seperti itu.
Jadi tidak bersifat politis misalnya.
Di belakang Anda untuk melaporkan Amin Rais.
Tidak ada seperti itu.
Seperti biasa memang penggiringan opini itu.
Udah biasa seperti itu. Tapi kami.
Organisasi yang bergerak di bidang.
Hukum, kami melaporkan itu.
Dari segi pandang.
Di mana sih sebenarnya yang kemudian.
Anda anggap sebagai.
Beliau menyebut ada tiga partai.
Yang membela.
Mungkin ini lebih detailnya ya, lebih detailnya ya sekarang ini ya.
Sekarang ini kita harus menggerakkan.
Seluruh kekuatan bangsa ini untuk bergabung.
Dengan kekuatan dengan.
Sebuah partai, bukan hanya PAN.
PKS, Gerindra, tapi.
Kelompok yang membela agama Allah.
Untuk melawan siapa? Untuk melawan.
Nah, di mana yang untuk yang
Cuplikan ini mana yang menurut Anda ujaran kebencian?
Ini udah cukup jelas.
Ujaran kebencian itu.
Pak Amin udah mencoba.
Pak Amin mendikotomikan.
Ada dua, ada parpol.
Dan parpol Allah.
Artinya beliau sudah menyebutkan tiga.
PAN, PKS, Gerindra.
Masuk ke partai Allah.
Yang disebut oleh beliau.
Dengan rujukan ayat ayat.
Artinya partai yang di luar tiga itu.
Dikotomikan oleh Pak Amin.
Menurut Anda seperti itu ya.
Oke, kita lihat yang selanjutnya.
Kutipan selanjutnya ya.
Nah, ini dia, ini selanjutnya.
Supaya tidak terputus-putus.
Bergabung dalam partai besar.
Itu partai setan.
Ketahuilah partai setan itu mesti dihuni.
Oleh orang-orang yang rugi.
Rugi dunia, rugi akhiratnya.
Tapi di tempat lain orang yang beriman.
Bergabung di sebuah partai besar namanya.
Hizbullah, Partai Allah.
Partai yang memenangkan perjuangan dan memetik kejayaan.
Di sini ada ujaran kebenciannya.
Ya, ujaran kebenciannya ada.
Di situ. Artinya orang-orang yang anti Tuhan itu maksudnya.
Siapa di sini?
Ini maksudnya terlampir dengan yang tadi.
Maksudnya berkaitan dengan yang.
Ya, berkaitan dengan pasal yang sebelumnya.
Artinya siapa yang anti Tuhan ini?
Di partai besar nih beliau nggak menyebutkan.
Partai besar di Indonesia itu siapa?
Ada PKB, ada P3.
Ya, jelas deliknya.
Saya minta tanggapan dari Pak Said Bakri terlebih dahulu.
Kalau dari tadi kan.
Sengaja saya tanyakan mana yang dimaksud ujaran kebenciannya.
Tadi sudah disampaikan.
Pendapat Anda seperti apa?
Pertama-tama yang ingin saya sampaikan.
Mewakili dari tim advokasi pembela Bapak Amien Rais.
Dalam hal ini.
Tiga hal yang kita perhatikan.
Ada tiga aspek yang harus kita perhatikan.
Yaitu aspek keberagaman.
Keagamaan, maksudnya berkeyakinan.
Yaitu kemudian aspek.
Yang kemudian aspek hukum.
Nah, perlu kita
Kita kupas pada aspek.
Berkeyakinan dulu kita.
Dalam hal beragama.
Konteks yang disampaikan oleh Pak Amin.
Pada saat dia melakukan tauziah itu.
Dilakukan di masjid.
Di rumah ibadah.
Di rumah ibadah yang di mana disampaikan.
Kepada umat, yaitu.
Gerakan Indonesia Sholat Subuh.
Berjamaah. Nah, kemudian.
Tausiah tersebut dipaparkan.
Yang mana disampaikan oleh yang bersangkutan.
Pak Amin Rais adalah.
Beliau juga adalah merupakan ulama.
Beliau juga adalah merupakan
Yang dalam hal ini menjadi panutan oleh masyarakat.
Panutan dan dalam ini beliau juga adalah.
Merupakan adalah tokoh.
Bangsa kita yaitu tokoh reformasi.
Yang di mana apa yang disampaikan.
Saya kira cukup sangat berhati-hati.
Apalagi dalam hal ini konteksnya masuk.
Dalam tahun politik.
Nah, adapun permasalahan ketika
Menyampaikan secara poinnya adalah.
Opininya adalah jelas bahwasanya.
Pilih baik dan buruk.
Pilihan baik dan buruk ini jelas.
Amar ma'ruf nahi mungkar.
Partai ini dimaksud apa partai?
Ketika persoalan bicara masalah partai.
Artinya kan kita diminta untuk jeli.
Umat Islam pada khususnya.
Dan memandang dan bagaimana.
Menganalisa partai mana yang dianggap baik.
Yang menampung aspirasi masyarakat, aspirasi.
Yang di mana partai yang menampung.
Segala kebijakan yang di mana.
Umat Islam dapat terakomodir.
Oleh karenanya itu sesat pikir yang dimaksud yang mana?
Jadi yang dimaksud ini partai-partai politik?
Ya, di sana kan kalau Hizbullah, Hizbus Syaitan.
Partai itu kan bisa dinyatakan sebagai kelompok.
Persoalan ini kan ketika ada yang tersentil.
Atau tersinggung dengan apa yang dinyatakan tersebut.
Apakah secara tidak langsung eksplisit mengakui sebagai partai syaitan?
Saya kira partai-partai lengan.
Ya, ini konteksnya partai setan, partai politik atau bukan?
Yang dimaksud Pak Amin ini dari yang Anda.
Sekarang ada dua hal.
Kalau dimaksud partai politik,
Ada 16 partai politik.
Yang di mana mungkin yang terlintas di kepala Pak Amin Rais pada waktu itu.
Bahwa hanya Partai Gerindra.
Partai PAN dan PKS.
Nah, yang menjadi persoalan ketika tidak disebutkan partai lain.
Apakah ini menjadi persoalan?
Ketika disebutkan semua pun.
Kalau itu kemudian disebut otomatis.
Terdikotomi seperti apa menurut Anda?
Otomatis secara terdikotomi itu kan pendapat.
Terkait dengan masalah perspektif ataupun persepsi dari.
Ya, akhirnya memang berpendapat semua memang.
Cuman maksudnya bagaimana argumen Anda menjelaskan.
Fakta di lapangan seperti itu.
Ketika apa yang disampaikan Pak Amin Rais adalah sebuah penyampaian.
Di mana jelas untuk umat.
Tidak ada pretensi bahwasanya akan memperburuk keadaan.
Di mana akan mengkotak-kotakan masyarakat Indonesia, tidak ada itu.
Karena seorang tokoh politik.
Seorang apa namanya?
Seorang ulama, dalam hal ini juga beliau adalah mantan ketua Muhammadiyah.
Saya kira tidak mungkin itu dilakukan karena untuk memecah belahkan.
Karena dikotomi yang dimunculkan seolah-olah pengkotak-kotakan itu.
Nah, kemudian saya.
Jadi menurut Anda bukan dikotomi?
Kemudian kita melangkah kepada sosial politik.
Pembahasannya akan terjawab. Gitu.
Nah, terkait di dalam tidak ada unsur permusuhan.
Pertama hal yang harus kita perhatikan, tidak ada unsur permusuhan.
Permusuhan yang di mana dimunculkan?
Saya kira bagi orang kalau misalnya dia berafiliasi dengan syaitan.
Maka dia akan menganggap bahwasanya ini adalah sebuah.
Sebuah ujaran kebencian yang tidak dapat diterima.
Tetapi yang diterima oleh umat tidak demikian.
Jadi maksud Anda yang tersinggung itu memang tergabung dalam.
Hizbul Syaiton itu.
Ketika merasa, maka dia akan hizbus syaitan.
Itu korelasinya bagaimana korelasinya?
Jika tidak, maka tidak akan muncul dikotomi ini.
Kemudian yang perlu kita sampaikan.
Dengan bahwasanya
Amin Rais melakukan tauziah di dalam masjid.
Itu memang ruang lingkup.
Nah, kalaupun toh itu disampaikan di dalam gereja.
Oleh pendeta pun kita tidak bisa melakukan intervensi. Karena
Apa yang disampaikan adalah merupakan hukum atau fikih yang dijalankan oleh umat.
Oke, nanti akan dijawab ya, Mas.
Setelah jeda berikut ini kami akan segera kembali.
Tetaplah bersama Prime News.
Tadi memang masih ada tiga.
Tapi nanti terlalu panjang.
Gantian dengan Mas Husin terlebih dahulu.
Yang disebutkan tadi sempat disinggung.
Ini kan disampaikan sebagai bentuk tausiah di dalam rumah ibadah.
Ya, begini. Eh,
Dari pandangan kami sendiri.
Melihat itu bukan sebuah hanya sekedar tausiah gitu loh.
Tapi ada unsur unsur politik.
Ada kutipan yang saya ambil di situ.
Dengan bahasa Inggrisnya sedikit-sedikit Pak Amin, saya terjemahkan.
Sekarang atau tidak sama sekali.
Esok tahun depan sudah terlambat.
Jadi tahun depan ini adalah.
Penentuan yang lebih meyakinkan lagi.
Kalau kita biarkan kekuasaan Hizbus Syaitan.
Setan nggak pernah bisa, nggak bakalan kompromi lagi soal itu.
Artinya unsur unsur politiknya ada di sini.
Sebelumnya beliau udah.
Semi kampanye lah ini akhirnya ya menurut Anda.
Seperti itu memang.
Faktanya di TKP yang kita tangkap.
Sebelumnya menyebutkan sebuah partai.
Ada lagi beberapa yang.
Sebelumnya menyinggung PKS, PAN, Gerindra tadi ya.
Bukti bahwa kami mempunyai alat bukti yang kuat untuk melaporkan Pak Amin.
Dari sisi
Maksudnya yang mau Anda sebutkan bahasa hukumnya mensreanya memang mau menggiring.
Artinya Pak Amin itu betul-betul menggiring sebuah tempat tausiah masjid.
Baitur Rahman itu sebagai ladang politik.
Artinya memanfaatkan.
Dengan tausiahnya di tempat masjid.
Dan itu ada aturannya kan.
MUI sudah menjelaskan bahwa tidak ada istilah politik di rumah ibadah.
Oke, baik. Bagaimana?
Ini sedikit menggelitik juga.
yang menggelitik bagaimana
Yang menggelitiknya bahwa segmented ini masuk ke arah ranah politik.
Dan kemudian bahwasanya mensreanya itu unsurnya secara tidak langsung disampaikan oleh pelapor.
Sudah terpenuhi secara tidak langsung.
Ini juga yang menjadi persoalan.
Ketika dalam hal ini kan kita perlu pahami pasal 28 ayat 2.
Setiap orang dengan sengaja menyebarkan informasi yang berisi ujaran kebencian dan lain sebagainya yang mengasur.
Mengandung unsur sara.
Yang kemudian kita pahami juga.
Di sana dimasukkan pasal 156.
Yang terkait dengan barang siapa dengan sengaja menyampaikan terkait dengan fitnah atau ujaran kebencian.
Yang masuk ada unsur sara. Nah,
Yang menjadi pertanyaan kita.
Tadi saya sudah sampaikan.
Itu yang disampaikan melalui umat.
Kemudian tadi disinggung.
Ada terkait dengan masalah persoalan kampanye.
Coba kalimatnya diulangi lagi.
kalimannya diulang lagi
Ini udah jelas di sini.
Biar kita clear di sana. Ya.
Beliau jelas-jelas sekarang kita menjelaskan.
Yang udah disebutkan.
Artinya dengan jelas sudah mendikotomikan sebuah partai.
Yang bahasa Inggrisnya tadi yang bagaimana coba?
Yang tadi Anda sempat singgung juga. Tunggu, tunggu.
Kita dengar dulu ya.
Sekarang atau tidak sama sekali, ya kan?
Esok tahun depan.
Ini di forum yang sama ini menyampaikan.
Forum yang sama.
Jadi tahun depan ini adalah penentuan yang lebih meyakinkan lagi.
Depan itu pemilu.
Pemilu maksudnya 2019. Terus selanjutnya?
Kalau tidak dibiarkan.
Kalau kita biarkan kekuasaan Hizbus Syaitan.
Dalam tanda kutip selain tiga partai yang itu.
Itu artinya Hizbus Syaitan kan menurutnya beliau.
Kan ini sudah ada unsur-unsur deliknya sudah terpenuhi.
Sementara sebelumnya sudah Ujaran kebencian di sini sudah terpenuhi.
Sebelumnya Hal apa yang disampaikan itu.
Itu merupakan perspektif.
Persepsi yang menyatakan.
Bahwa sekarang kita pahami.
Ada tidak kita dari semua umat Islam?
Atau agama mana pun yang menyatakan.
Bahwa kita mau berkompromi dengan setan.
Anda orang Islam.
Mungkin yang beragama Islam.
Saya beragama Islam.
Saya tidak tahu.
Yang beragama Islam.
Kita tidak akan pernah berkompromi dengan syaitan.
Dalam hal ini.
Maupun golongan syaitan.
Yang menjadi pertanyaan kita.
Apakah kita dengan berkompromi tersebut?
Hanya untuk tahun depan.
Yang perlu kita pertegas adalah.
Apa yang disampaikan Pak Amin Rais.
jadi konteks tahun depan ini
Anda bantah pemilu.
Oh, ketika misalnya itu diperspektifkan pemilu.
Tetapi yang menjadi persoalan.
Bagaimana dia mengingatkan umat.
Bahwa kita tidak boleh berkompromi terkait dengan persoalan.
Pak Amin di masjid kampanye dong, enggak?
Itu kan ketika disampaikan.
Ini persoalan berbeda.
Kita kan melihat
Kan ketika misalnya.
ini sudah dilakukan
Perspektif di umur.
Ketiga perspektif muncul.
Dinyatakan itu ada delik.
Kita serahkan kepada penyidik.
Untuk melihat itu secara objektif.
Kalau penyidik benar.
Kalau penyidik memang.
Tapi kan kita sekarang berargumentasi.
Tentang letak ujaran.
karena kita bicara
Terkait dengan persoalan perspektif hukum.
Ketika itu sudah dilaporkan.
Terkait dengan persoalan unsur.
Yang dianggap memenuhi.
Penyidik ketika melakukan itu.
Apakah sampai dari ranah
Penyidikan dan lain sebagainya.
Secara tidak langsung.
Bahwasanya pelapor menjudge.
Amin Rais salah.
Ini kan tidak benar.
Melakukan sebuah delik.
Mensreanya saja.
Kita coba perhatikan.
Ketika orang melakukan tindak pidana.
Dia berkolaborasi dengan hal-hal.
Yang bersifat kejahatan.
Kalau saya suka baju batik.
Kemudian baju batik yang saya suka.
Saya tidak menyebutkan.
Itu biru, kuning.
Tidak menyebutkan itu putih.
Apakah saya mendikotomi?
Jadi ketika menyebut PAN.
PKS, Gerindra sebagai.
Partai Hizbullah tadi.
Maka tidak bisa diartikan.
Menurut Anda yang lain.
Sekarang yang menjadi pertanyaan.
Kalau Pak Amin Rais menyebut
Partai yang lainnya.
Ini kan dalam konteks kata partai.
Yang perlu dijabarkan juga adalah.
Ketika Hizbullah itu adalah.
Bukan hanya partai saja.
Bukan hanya partai politik.
Bukan hanya partai politik.
Bisa nggak Anda terima argumen ini?
Bukan partai politik.
Tapi kelompok artinya.
Jangan melihat sesuatu hal itu.
Dengan kacamata kuda.
Ini kan persoalan ini. Kalau kita.
Kalau kita mau melihat.
Itu betul-betul dari.
Sebentar, kita dengarkan dulu Pak Husin. Sebentar dulu.
Kalau Pak Amin tidak menyebutkan.
Itu tidak ada.
Kalau tidak menyinggung PKS.
Golongan atau apa segala macam.
Tapi kalau kita sudah.
Pak Amin sudah menyebutkan.
Lalu kita enggak.
Menyebutkan itu sebagai.
Itu sesat pikir.
Sesat pikir menurut Anda ya?
Dan itu merupakan.
dan ditambah ada kampanye maksud anda begitu
Menurut saya adalah.
Melihat dari bentuk kacamata kuda.
Kacamata kuda kenapa?
Kacamata kuda karena begini.
Umat dalam hal ini.
Khususnya umat Islam.
Merasa tidak terganggu.
Dengan pernyataan apa yang disampaikan Pak Amin Rais.
Kita nggak bawa bawa umat.
Karena bisa beda-beda kan.
Beliau sendiri juga.
Sekarang persoalannya kan.
Pasal 28 menyampaikan.
Yang mengandung unsur kebencian.
Sekarang yang menjadi pertanyaan.
Pak Amin Rais menyampaikan di dalam masjid.
Dia tidak menyebarkan.
Oke. Di mana?
Unsur pasal 28?
Oke. Ayat 2.

Yang menjadi pertanyaan.
Jika memang itu.
Menjadi satu persoalan.
Seperti yang tadi disampaikan.
Tidak laporkan.
Ini jadi persoalan.
Kasus lain ini harus ada pihak lain.
Lagi. By order Lagi dong.
Kita Ketika Pak Amin.
ini harus ada pihak lain lagi dong
Saya mau ingin menjelaskan.
Mengenai pasal.
Sekarang kalau ini dikotakkan.
Kalau ini dikotakkan.
Yang memunculkan pengkotak-kotakan itu siapa?
Atau dalam hal ini.
Pak.
jelas pak amin
Bagaimana Pak Amin Rais mengkotakkan?
Ini tidak jadi persoalan kalau tidak ada laporan.
Nah, itu dia.
Ini yang jadi persoalan. Gantian dulu ya, oke.
Itu anggapan dari pihak Pak Amin.
Karena kita punya anggapan sendiri.
Kita punya pandangan sendiri.
Sah aja pandangan sendiri itu.
Kita pun juga punya argumentasi.
Dan dalam hal ini kita akan merencanakan juga melakukan pelaporan balik terkait dengan.
nah pelaporan balik bagaimana kalau pelaporan balik
Kita siap-siap aja.
Makanya kami juga akan menyatakan terserah.
Kenapa Anda melakukan pelaporan balik?
kita juga akan merupikan
Nama baik.
Buktikan gitu loh kita dengan.
Adanya kondisi ini. Kita juga akan membuktikan di kepolisian. Kita sebagai tim advokasi
Pembela Pak Amin Rais.
Tidak dapat menerima.
Karena apa yang disampaikan oleh Pak Amin Rais merupakan sebuah patron yang di mana.
Amar ma'ruf nahi mungkar itu disampaikan secara
Nahi mungkar nggak bisa disampaikan kalau itu ada unsur-unsur politiknya.
Ketika unsur politik itu dinyatakan, korelasi antara sosial politik dengan keberagaman.
Tidak bisa dipisahkan.
Ketika sosial politik itu ada, makanya habluminannas.
Persoalan apa yang disampaikan oleh Pak Amir. Berarti memang politik.
Berarti ini memang politik. Politik.
Dengan agama tidak bisa dipisahkan. Ketika unsur itu ada, Itu ya.
Kalau sudah debat kusir gini kita serahkan ke penyidik ya kalau gitu ya. Tapi argumennya sama-sama sah ya. Oh, iya. Oke. Kita lihat.
Kita hanya memberikan upaya-upaya penegakan hukum dan kita mengapresiasi kepolisian.
Untuk segera memproses apa yang kita sudah laporkan dari Cyber Indonesia.
Tadi saya tidak sempat menyampaikan terkait masalah tergelitik tadi.
Kawan-kawan cyber Indonesia, ini closing statement saja. Singkat ya.
Singkat bahwasanya legal standingnya dari mana? Ketika menyatakan apakah Anda juga termasuk salah satu partai yang dimaksudkan oleh Pak Amin Rais?
Jika memang merasa demikian Anda Partai mana yang membackup maksudnya begitu.
Itu yang jadi persoalan kita ini jadi permasalahan.
Sekali lagi bertanya, saya sebagai orang hukum.
Saya sebagai orang hukum.
pertanyaan menarik coba
Saya sebagai orang hukum, legal standing Anda di mana untuk terkait dengan permasalahan ini?
Ketika duduk persoalan sebagai pelapor, penyidik juga akan mempertanyakan hal yang sama.
Di mana dirugikannya maksudnya?
Warga negara saya dijamin. Tetapi kan ketika masuk unsur pidana, yang perlu dilihat itu mens rea, niatnya.
Kemudian terkait dengan ada maksud dan tujuannya.
Arah ke mana dan di mana.
Goalnya? Ini kan nggak jadi penutup jadi. Oke, baik. Ini terakhir menjawab karena ditanya kan. Itu kan kami.
Menyebutkan itu ujaran kebencian, artinya di semua partai itu ada umat Islam, ya kan? Umat Islam Legal standing.
Soal legal standing, biar tidak melebar. Ya, itu legal standingnya kami. Artinya ujaran ujaran dari kebenciannya itu terpenuhin saat.
Beliau mengatakan ada Hizbus Syaitan. Artinya di lain partai yang itu, di dalam setiap parpol ada.
Anggota-anggota termasuk ada NU, ada Muhammadiyah, apa segala macam, itu kan Muslim. Kalau dibilang
Setan, masa kita orang dianggapnya sebagai pengikut partai setan? Kalau tidak merasa Tidak harus demikian.
Ada minallah, ada minasyaitan. Jelas itu ada kebaikan dan keburukan. Baik, mutlak disampaikan.
Oke, nggak apa-apa. Tapi jangan disampaikan. Tapi jangan disampaikan sebagai dikotomi partai. Oke. Oh, stop, stop dulu. Udah, kita akhiri sampai di sini, nanti kita lihat bagaimana.
Proses hukum yang ada di kepolisian. Terima kasih, Mas.
Terima kasih juga Pak Said Bakri atas waktunya malam hari ini. Selamat malam. Sesaat lagi kami.
Akan hadirkan dialog yang lain dengan tema benarkah pelaporan anggota KPU terkait PKPI ini.
Bisa menjadi presiden buruk bagi penyelenggara pemilu. Kami akan mengulasnya setelah jeda.